Hingga Rabu malam, dua orang staf Rumah Duka Abadi masih menjalani pemeriksaan.
Atas dugaan praktik kasus kartel kremasi jenazah COVID-19 yang kini tengah viral di media sosial.
Polisi masih sebatas melakukan klarifikasi terhadap pihak yang diduga terlibat dalam kasus ini.
Selain itu, polisi juga mencari adanya dugaan pihak lain yang ikut terlibat.
Lantaran dari hasil pemeriksaan sementara, Rumah Duka Abadi tidak menyediakan jasa kremasi.
Untuk hari ini dua orang yang kita periksa.
Untuk korban sendiri sudah ada laporan nggak sih, Pak?
Sampai sejauh ini belum ada korban yang membuat laporan.
Untuk itu kami sarankan bagi pihak-pihak yang merasa menjadi korban.
Dan merasa dirugikan oleh kegiatan yang dilakukan oleh kartel kremasi.
Silakan kami tunggu kehadirannya.
Polisi juga meminta masyarakat yang merasa pernah dirugikan dalam kasus dugaan praktik.
Kartel kremasi jenazah COVID-19 untuk segera melapor ke pihak yang berwajib.
Terkait kasus ini, pengelola Krematorium Cilincing, Jakarta Utara menilai kremasi jenazah COVID-19.
Yang mematok biaya hingga puluhan juta rupiah sebagai pemerasan dan tindakan yang sangat tidak manusiawi.
Krematorium Cilincing sendiri hanya mematok biaya 7 juta rupiah untuk biaya kremasi jenazah COVID-19.
Yang siang untuk pasien biasa, jenazah biasa, yang malam baru kita kerjakan secara COVID.
Kalau ada yang bertanya, kok 7 juta mahal?
Biaya yang kita harus bayar double karena yang kerja malam hari double.
Kemudian kayunya juga meningkat karena supply and demand.
Tulisan dan foto kwitansi biaya kremasi jenazah pasien COVID-19 ini viral.
Setelah diunggah oleh salah satu keluarga korban praktik kartel kremasi jenazah COVID-19.
Diduga kejadian ini terjadi.
Di salah satu rumah duka di kawasan Daan Mogot, Jakarta Barat.
Oknum yang mengaku dari Dinas Pemakaman meminta jasa paket kremasi jenazah COVID-19.
Sebesar 48,8 juta rupiah ke pihak keluarga.
Bahkan tertulis total biaya kremasi jenazah COVID-19 mencapai 80 juta rupiah.
Sementara itu, kepada Detikcom, Business Development Rumah Duka Abadi, Indra Palus mengatakan,
Pihaknya tidak menyediakan jasa kremasi.
Melainkan hanya memfasilitasi.

Pengantaran jenazah.
dan penyelenggaraan perhubungan perhubungan perhubungan perhubungan perhubungan perhubungan

Adalah pihak ketiga.
Yakni pihak krematorium di Cirebon, Jawa Barat.
Saat itu pihaknya hanya membantu.
Dan menghubungkan pihak keluarga jenazah dengan krematorium.
Tim Liputan, CNN Indonesia.